Rame.
Ya nggak kalah rame lah sama pangkalan kita yang ini.
Eh, lu denger kagak sih Purno?
Kamu teh kenapa, Pur?
Ani belum mau buru-buru nikah.
Lo udah nanya, dia mau gak nikah sama lo?
Yang bener dong, Tis.
Kamu jangan ngerem ngedadak atuh.
Kalau ini gimana, Tis?
Buat pangkalan baru?
Ya iyalah, masa buat jualan ketoprak.
Iya, Jak, kurang pas.
Det, situ dateng-dateng senyum-senyum sendiri.
Iya, Det. Tumben lu jam segini baru datang.
Mau gue jawab atu-atu apa sekalian nih?
Sepanjang jalan kemari, tadi udah banyak yang beli dagangan gua.
Makanya gue telat datang kemari sambil senyum-senyum.
Bang, bubur kacang hijau 3 bungkus.
Oke, Bu, tunggu ya.
Bang, beli kopinya 10, Bang.
Yang anget ya. Semuanya pasti anget.
Mas Pur, nanti jemput aku 1 jam lagi ya.
Gue tungguin aja.
Ya udah, kalau Mas Pur mau nunggu, ikut makan aja ya.
Ini, Bu. Yuk, makasih, Bang.
Gimana TV baru lu, Ndro?
Ya, TV-nya terang, gambarnya bagus, tapi suka goyang-goyang gitu.
Istri saya udah komplain.
Ya orang tokonya bilang, itu bukan masalah TV-nya.
Tapi karena tempat daerah saya itu memang susah nangkep siaran.
Orang toko nyuruh istri saya beli antena.
Karena memang tetangga semua pada pakai antena.
Kalau ndak pakai antena, gambarnya kurang bagus.
Makanya istri saya minta uang buat beli antena.
Udah lu kasih duitnya.
Lah, pakai nanya, Det.
Belum ada duitnya ya?
Lu.
Kamu udah punya calon?
Kapan mau nikah?
Ih, kalau aku punya pacar juga aku masih belum mau nikah.
Udah daftar haji belum, Im?
Kapan lo mau daftar?
Sindin ngasih tahu gua.
Gue mau pakai tour travel aja yang biasa ngurusin haji.
Biar kagak ribet.
Yang penting lu berangkat.
Kok tumben pulangnya cepat?
Bukan, Ibu mah.
Pulang cepet ditanyain.
Pulang lama ditanyain.
Kalau kamu pulang lama, memangnya kamu ke mana?
Tapi kan sekarang Bunga pulang cepet.
Langsung ke rumah.
Berarti ibu nggak perlu nanyain.
Ya sudah, sana ganti baju terus makan.
Iya, Jak, kayaknya pas.
Kalau bisa mah jangan sama atuh, Jak.
Harus lebih bagus.
Soalnya kontrakan saya yang sekarang lebih mahal.
Mumpung insya Allah ada umur, ada duit.
Buru-buru pergi haji, Im.
Mulai dari lo sampai di Bir Ali.
Wukuf di Arafah.
Mabit di Muzdalifah.
Rasanya pengen balik lagi.
Lu ngapa nih?
Dari tadi kagak ada suaranya.
Gak apa-apa, Beh.
ya saya lagi konsentrasi
ya saya lagi konsentrasi
ya saya lagi konsentrasi
ya saya lagi konsentrasi
ya saya lagi konsentrasi
ya saya lagi konsentrasi
ya saya lagi konsentrasi
ya saya lagi konsentrasi
ya saya lagi konsentrasi
ya saya lagi konsentrasi
ya saya lagi konsentrasi
ya saya lagi konsentrasi
ya saya lagi konsentrasi
ya saya lagi konsentrasi
Bang.
Ma. Halo.
Rumahnya Bu Nurmala. Emang kok nggak ada? Ya udah, kamu ambil.
Aja kuncinya ke sini ya. Di rumah Bu Nurmala. Iya, iya. Udah selesai, Mbak? Dari tadi.
Mas Pur. Enggak usah. Ih, apaan sih? Gak apa-apa.
Es dawet bikin seger buger.
Eh cuy, beli es dawet gak cuy?
Wah, mendingan main catur aja yuk. Orang ditawarin dawet malah main catur.
Catur aja sendiri. Ih, mana bisa main catur sendirian.
Kalau minum es dawet sendirian baru bisa.
Ya nggak kalah rame lah sama pangkalan kita yang ini.
Kamu teh kenapa, Pur?
Saya juga pamit dulu, Beh.
Buruan lu urus pendaftaran haji.
Malah sampai bertahun-tahun.
Doain aja dah.
Jangan lu bilang terima kasih.